Tapi bedanya kalau Antoni itu orangnya lebih baik dan lembut hati.
Sedangkan si Alva, dia orangnya lumayan kasar.
Tapi Antoni baik terus sama Eyang.
Sedangkan Alva, dia juga mempunyai jiwa sosial.
Sampai membangun rumah singgah buat anak-anak yang ada di jalanan.
Antoni itu lebih suka nanam-nanam mawar-mawar untuk membantuin Eyang Ria.
Ya, kalau si Alva paling ngerjain genteng yang rusak.
Atau ada kerusakan rumah yang temboknya rusak atau.
Ya pokoknya ikut-ikut bantu cat gitu deh.
Kayak gitu dia orangnya.
Tumben kamu datang.
Aduh, maaf ya, Ter.
Mama hari ini nggak masak.
Gara-gara semalam hujan.
Tuh kamu lihat tuh.
Genteng di belakang pada roboh.
Untung ada Antoni.
Ternyata dia gesit juga ya, Ter.
Setelah dia lihat yang mana yang mana yang rusak.
Terus dia langsung perbaiki.
Sekarang dia mana, Ma?
Tuh, ada di belakang.
Lagi ngajarin Candy ngaduk-ngaduk semen.
Kamu masuk, masuk.
Nah, caranya tuh kayak gini.
Diaduk terus.
Kalau si Alva paling ngerjain genteng yang rusak.
Atau ada kerusakan rumah yang temboknya rusak.
Atau ya.
Ikut-ikut bantu cat gitu deh.
Pernah ada kejadian kayak gini deh.
Sini aduk dulu.
Kok bisa sama persis ya?
Itu bukan Antoni.
Tapi Topan yang lupa ingatan.

Tapi kok tumben-tumben.
Ya, tukang sayur.
jadi ada sensei aurelia nih
Semua. Padahal mereka kan langganannya.
Mama. Udah tahu Mama selalu mesen 20 ikat.
Betawi. Aneh-aneh aja. Sialan. Gue.
Udah buang duit buat beli.
Sawi supaya.
Padahal kan kalau udah siang begini, sayuran di pasar juga udah pada habis.
Awas lo ya, lain kali gue kerjain juga loh.
Bahkan lebih kasar lagi.
Gara-gara warung mie ayamnya si Elva.
Warung nasi gue jadi nggak laku.
Apaan tuh, Bu?
Ini Pak, sawi.
Bu, Bu, buat apaan sih beli sawi segitu banyak? Hah?
Emangnya gue kelinci? Lo mau empanin sawi segitu banyaknya?
Aduh, Bapak, ini sawi bukan buat Bapak.
Ini sawi cuma buat ngerjain si Elva yang punya warung mie ayam itu, Pak.
Gara-gara dia warung kita tuh jadi sepi.
Warung lo dari dulu juga emang udah sepi.
Kagak ada pembelinya, tahu nggak?
Kalau bukan gue yang nyuruh kuli-kuli buat makan.
Di sini, warung lo kagak bakal ada pembelinya.
Aduh, Bapak ini gimana sih?
Bukan belain istri. Pokoknya saya tuh mau ngerjain si Elva itu, Pak.
Apa Bapak mau kalau lama-lama kuli-kuli itu juga pada makan di sana?
Karena harga makanan di sana tuh juga murah, Pak.
Kalau gitu gue mesti pikirin cara-cara yang lebih profesional.
kalau gua ngikutin cara lo eh

Kalau gue ngikutin cara.

Nah gitu dong, Pak. Istri itu dibelain, bukan dicela mulu.
Kalau ada maunya aja lo cengengesan.
Kalau suami gue udah turun tangan,
Hah.
ya udah yaudah
Kok kamu pagi-pagi di sini sih?
Emangnya ada apaan sih?
Dibilangin jangan keras-keras.
Ntar kedengeran si Antoni.
Dia udah bangun belum?
Loh, emangnya kenapa Antoni?
Ya, Ken, aku tuh curiga.

Dia tuh sebenarnya bukan Antoni.
Terry, kamu tuh ngomong apa sih?
Eh, kamu lihat sendiri kan?
Aldi, Steven, Eyang Ria, semua itu percaya kalau itu tuh Anthony.
Kamu kan belum kenal apa-apa tentang Antoni.
Makanya mungkin aja kan kalau kamu curiga sama dia.
Kamu lihat sendiri kan?
Waktu aku tunjukin bunga mawar hasil persilangannya dia sendiri.
Aku tuh padahal nggak ngasih tahu namanya loh.
Dia sendiri udah tahu namanya Mawar Candy yang manis.
Ya udahlah, terserah kalau nggak percaya.
Gue pulang dulu ya.
Gak mau ketemu sama mama dulu?
Udah deh, lain kali aja ya.
Iya sih, Ma.
Tapi cuma 14 ikat, ya udah Candy borong aja.
Itu sih bukan cuma.
Tapi alhamdulillah daripada nggak dapat apa-apa, ya kan?
Tapi Mama bingung, kok tumben ya tukang sayur keliling itu bisa kehabisan sawi?
Iya, Ma, tadi Candy juga pikirnya kayak gitu.
Ya udahlah sayang.
Eh, taruh dulu, Candy. Lupa mama lupa. Aduh, pompanya macet.
Gimana nih nyucinya?
Ya udah aja kalau gitu kita minta tolong aja sama Antoni.
Antoni, iya kamu betul.
Pinter anak mama. Yuk, yuk, ya.
Anaknya emang rajin banget.
Malah saking rajinnya sampai lupa berhenti.
Nah, giliran aku ya sekarang. Iya.
Ah, akhirnya beli rumah mewah.
Ya ampun, Antoni, padahal tuh aku dari awal udah ngincer perumahan itu tahu.
Eh, kamu nggak boleh kecewa.
Kan aku beli rumah mewah.

Ya ampun, Antoni, kamu tuh ngomong apa sih? Kita kan cuma lagi main.
Masa bisa beli rumah mewah segala? Buat aku lagi.
Tapi aku serius loh. Kalau perlu, semua uangku di bank buat kamu juga. Nih. Ah.
Tadi aku jadi malu dan deh mainnya.
Eh, Ton, aku tuh baru sadar deh. Dari tadi tuh warung ini nggak ada pembelinya ya.
Hah, Mama juga ke mana lagi?
Kamu udah selesai mainnya, Ken?
Mama lagi sedih ya?
Karena warung kita masih sepi.
Kalau begini-begini terus.
Mama udah nggak bisa beli bahan-bahan.
Untuk dagangan, Ken.
Setiap hari kita belanja.
Untuk bahan-bahan, tapi pemasukannya.
Yang ada kita nggak bisa balik modal.
Padahal kita kan udah pasang spanduk.
Depan pagar rumah kita.
Nggak bisa ngeliat sih ada spanduk.
Ya, kalau gitu.
Tandanya kita tuh harus cari cara lain.
Supaya warung kita jadi laku lagi.
Ya, mungkin aja.
Pelanggan-pelanggan kita yang lama nggak tahu.
Kalau warung kita tuh udah buka lagi setelah kerusakan yang lama.
Supaya orang-orang tahu.
Kalau warungnya mamanya Candy buka.
Kalau pakai billboard atau poster.
Balonnya masih banyak.
Alhamdulillah laku-laku juga.
Kalau aku beli 100 ribu,
Makasih ya, Pak.